Gerakan Relawan Sahabat Ganjar memulai sejumlah rangkaian kegiatan di Pulau Kalimantan.
Kali ini sahabat Ganjar menggandeng aplikasi konsultasi kesehatan online bernama Digidoc.
Guna memaksimalkan pengobatan daring bagi warga di masa pandemi COVID-19.
Bekerja sama dengan aplikasi konsultasi kesehatan online Digidoc menggelar sejumlah rangkaian kegiatan di Pulau Kalimantan. Digidoc merupakan sistem kesehatan terbaru yang termasuk dalam kategori telehealth atau telemedicine, yaitu pemakaian alat komunikasi untuk memberikan pelayanan medis jarak jauh.
Jauh. Alat tersebut bisa mendeteksi medical check up basic yang terhubung langsung ke pasien dan dokter.
Perwakilan santri milenial Muhammad Torik Namawi berharap.
Silaturahmi dengan sahabat Ganjar bisa membawa kebaikan untuk semua.
Harapannya terkait kebangsaan, yang jelas besar harapan kita.
Untuk Negara Kesatuan Republik Indonesia ini bisa tetap utuh dan diakui oleh seluruh dunia.
Terkait dengan
Dimulainya kebersamaan kita hari ini, tentu besar harapannya semoga bisa terkabul.
Dalam kesempatan ini, Digidoc mengadakan pemeriksaan kesehatan di tempat kepada tamu.
Dan masyarakat yang ditemui oleh sahabat Ganjar.
Melalui sosialisasi seperti ini pula diharapkan masyarakat makin lebih bisa mengoptimalkan.
Pengobatan online seperti ini.
Mulai dari pagi sampai sekarang, alhamdulillah sih respon dari masyarakat sendiri.
Termasuk.
Dari para alim.
dari para penyelenggara

Dan dari saudara-saudara kita yang etnis Jawa yang berada di Kalimantan Selatan ini.
Sangat bagus dan sangat mendukung adanya gerakan relawan Sahabat Ganjar ini.
Purwanto berharap terjadi perubahan signifikan pada masyarakat ke arah yang lebih positif.
Terkait profil Ganjar Pranowo di Kalimantan Selatan.
Sampai hari ini belum ada partai politik yang mengusung Ganjar Pranowo.
Untuk maju dalam Pilpres.
2024. Ganjar saat ini masih berstatus aktif sebagai petahana Gubernur Jawa Tengah.
Sejak 2013 lalu.